Mariama, putramu baik-baik saja.
Kamu tidak perlu mencemaskannya.
Bangun ya, Nak.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ya. Sembara sakit apa, Kiai?
Mariama, maafkan aku.
Aku kurang berhati-hati menjaga putramu.
Putramu tersesat di hutan saat mencari kayu bakar.
Dan di hutan dia mengalami sesuatu.
Mariama, putramu baik-baik saja.
Kamu tidak perlu mencemaskannya.
Bangun ya, Nak.
Bangun.
Mariama, putramu baik-baik saja.
Perlu mencemaskannya.
Dia bangun, Bidara.
Keputusan kakak memanggil Mariama adalah keputusan yang tepat.
Kasih sayang seorang ibu.
Adalah obat mujarab.
Bagi setiap anaknya.
Saya bisa bertemu langsung dengan Kiai Jabar.
Ada hal yang sangat penting yang saya ingin sampaikan kepada Kiai.
Mari silakan masuk.
Terima kasih, Kiai.
Nampaknya ada sesuatu.
Yang mengganggu pikiran Kanjeng Tumenggung.
Persoalan yang sama, Kiai.
Kanjeng Tumenggung bertarung dengan Mak Lampir.
Kanjeng Tumenggung tidak kalah.
Hanya saja belum bisa meringkusnya.
Mak Lampir hanya bisa dikalahkan oleh cambuk sakti.
Di dalam semedi saya.
Hanya Syekh Jabatlah yang mampu memberikan petunjuk.
kanjeng temenggu harus pergi
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kanjeng Tumenggung harus pergi.
Ke Padepokan Cemoro Kuning.
Sampaikanlah semuanya kepada
Kiai Ageng Jembar Jumantoro.
Di sana.
Kanjeng Tumenggung akan melewati.
Hutan yang angker.
Penghuni hutan larangan adalah bangsa lelembut.
Dedemit, Gondoruo, dan lain sebagainya. Saya mohonkan kepada
Kanjeng untuk tidak menganiaya binatang, apalagi sampai membunuh. Terutama.
Atas bantuan Kiai.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
jangan lupa subscribe like komen dan share

Aki Welang, Nini Welang.
Aku kawulane sing jaga awang-awang.
Koncane rumakete Kiai Jabat.